Teknologi Risha atau Rumah Instan Sederhana Sehat merupakan salah satu teknologi struktur rumah dengan desain modular yang memiliki keunggulan tahan gempa.
Teknologi ini sudah diaplikasikan sejak tahun 2006 dan bisa menjadi solusi untuk rumah di wilayah Indonesia yang rawan gempa.
Teknologi Risha pada dasarnya merupakan sistem struktur rumah yang dibuat dari tiga jenis panel beton bertulang.
Panel 1 memiliki tebal 2,5 cm, lebar 30 cm, dan tinggi 120 cm dengan bingkai berukuran 6 x 10 cm.
Panel 2 memiliki tebal dan tinggi yang sama, namun dengan lebar 20 cm.
Sementara panel 3 berfungsi sebagai penyambung di bagian sudut dengan tebal 2,5 cm, lebar 30 cm, dan tinggi 30 cm.
Ketiga panel tersebut kemudian disambungkan dengan mur.
Serta baut khusus untuk membentuk struktur rumah berukuran 3 x 3 meter atau 9 meter persegi.
Struktur tersebut dibangun dengan metode prefabrikasi atau dibangun di luar lokasi proyek, kemudian digabungkan ketika pengerjaan fondasi rumah telah siap.
Hal ini membuat pembangunan rumah dengan sistem Risha jauh lebih singkat, bahkan bisa 10 kali lebih cepat dibandingkan dengan pembangunan secara konvensional.
Risha juga telah diuji oleh Puslitbang Perumahan dan Permukiman.
Kementerian PUPR dan disebut memiliki keandalan struktur terhadap risiko gempa sampai 6 magnitudo. Definisi tahan gempa.
Definisi tahan gempa di sini adalah kalau misalkan bangunan yang dibangun tidak dengan SNI gempa misalkan. Jadi pada saat terjadi gempa itu mungkin akan lebih cepat kolaps, Pak.
Nah, di sini ketahanan gempa, itu pada saat terjadi gempa, bangunan ini masih punya daya tahan, Pak, masih punya durasi. Sehingga kita penghuni atau warga ini masih bisa cepat untuk melarikan diri dulu, Pak.
Jadi dia masih punya ketahanan lah terhadap gempa ini Pak, sebelum dia kolaps.
Apakah ada ini misalnya dengan gempa berapa magnitudo atau mungkin skala-skala kekuatannya gitu?
Kalau menurut petunjuk yang diterbitkan oleh Puskim, ini sudah diuji untuk zona 6, Pak.
Meski telah diuji tahan gempa, pembangunan Risha harus tetap memperhatikan lokasi.
Untuk itu, pemetaan sesar aktif atau bidang gempa perlu dilakukan.
Agar rumah tahan gempa dibangun.
Di lokasi yang aman.
Kita melihat bahwa salah satu dampak serius dari gempa adalah robekan bidang gempa.
Dan pada saat bangunan ataupun struktur berada di atas bidang robekan atau disebut dengan surface rupture.
Maka kemampuan struktur itu tidak bisa menahannya biasanya.
Jadi kalau kita menyimpan bangunan tahan gempa tepat di atas bidang sesar, maka tetap robek.
Jadi kami selalu mengusulkan kalau sudah diketahui bidang gempanya.
Kita bikin avoidance zone ataupun zona hijau lah di situ.
Jadi mau tidak mau jangan dibangun.
Nah, begitu sedikit menjauh beberapa meter saja, maka faktor yang dominan adalah faktor guncangan.
Risha juga harus dibangun di bidang tanah yang tidak berpotensi terkena longsoran akibat gempa.
Sehingga jika terjadi gempa bumi, tidak akan jatuh banyak korban jiwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.